Pemeriksa keuangan menyerahkan laporan hasil investigasi tentang perhitungan kerugian keuangan negara.
Dalam pemberian fasilitas kredit ke PT Tirta Amarta Bottling.
Berdasarkan laporan tersebut, Kejaksaan Agung mengatakan negara dirugikan 1,8 triliun rupiah.
Laporan tersebut menunjukkan jumlah kerugian negara bertambah menjadi 1,8 triliun dari sebelumnya 1,4 triliun rupiah.
Hal ini berdasarkan perhitungan pokok dan bunga kredit yang diberikan Bank Mandiri ke PT TAB.
Kini Kejaksaan Agung akan melanjutkan kasus ini ke tahap penuntutan terhadap Direktur Utama PT TAB berinisial RT yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Perkara ini berawal pada 15 Juni 2015 ketika RT mengajukan perpanjangan dan tambahan fasilitas kredit Bank Mandiri CBC Bandung.
Yang diminta perpanjangan seluruh fasilitas kredit modal kerja hingga 4 kali lipat dengan total 880 miliar rupiah.
Dan tambahan plafon LC 40 miliar rupiah.
Menjadi 50 miliar rupiah.
Permohonan kredit tersebut diduga menggunakan dokumen yang telah dipalsukan sebelumnya.
Jadi sudah jelas, tinggal berikutnya nanti kita akan lakukan tahap kedua atau penuntutan.
Perhitungan kerugian negara dari dokumen yang kami terima itu berkembang dari yang sebelumnya disampaikan, mungkin teman-teman masih ingat.
Sekitar 1,4 triliun.
Sekarang sudah hitung secara utuh menjadi satu.
Termasuk bunga. Jadi pokok dan bunganya dihitung. Ya.
Kalau detail perkaranya saya kira teknisnya kan sudah berapa kali kita sampaikan, saya kira.
Ya, ada penyimpangan tadi ya yang dilihat BPK, yaitu di proses pengajuan atau permohonan, proses analisis, proses persetujuan.
Maupun proses penggunaan dananya.
Mereka tidak melunasi pinjamannya.
Sekitar itu sih intinya dari penyimpangan-penyimpangan yang ada.
Nanti detailnya saya kira mengenai penyimpangan atau perbuatan melawan hukum tentu Pak Jampidsus lebih paham itu ya.
Saya kira itu mungkin.